Yakni sebesar Rp1.000,5 triliun.
Pendapatan tersebut terdiri dari penerimaan perpajakan sebesar 782,7 triliun dan PNBP 217,8 triliun.
Sri Mulyani menambahkan belanja negara pada April 2023 tercatat sebesar Rp765,8 triliun.
Belanja tersebut terdiri atas belanja pemerintah pusat sebesar 522,7 triliun dan transfer ke daerah sebesar 240.

Keseimbangan primer kita surplus 374,3 triliun.
Overall balance, keseluruhan keseimbangan dari fiskal.
Menteri Keuangan Sri Mulyani juga menambahkan hingga April 2023 belanja pemerintah pusat sebesar 274,4 triliun telah disalurkan.
Belanja tahun anggaran 2023 tersebut disalurkan melalui belanja kementerian dan lembaga subsidi.
Serta kompensasi untuk masyarakat.
Realisasi belanja pemerintah pusat hingga 30 April 2023 di dalamnya termasuk program Keluarga Harapan atau PKH untuk 9,9 juta keluarga.
Kartu sembako untuk 18,2 juta keluarga penerima bantuan iuran, JKN 96,7 juta jiwa, program Indonesia Pintar, dan lain sebagainya.
Pada periode yang sama, pihaknya juga sudah menyalurkan subsidi listrik sebesar 15,3 triliun untuk 39,2 juta pelanggan.
Subsidi BBM sebesar 5,2 triliun untuk 4,3 juta kiloliter, LPG 3 kg senilai 21,6 triliun sebesar dan juga seberat 2 juta metrik ton, serta
Kompensasi BBM sebesar 33,8 triliun. Sedangkan kartu prakerja dalam hal ini dinikmati 182,6 ribu peserta dengan nilai manfaat 804,2 miliar.
Untuk membantu masyarakat yang berpendapatan rendah mendapatkan rumah.
Pemerintah telah memberikan subsidi sebesar 204,1 miliar untuk 50,3 ribu rumah.